Meskipun anak Indonesia saya yakin punya masa depan yang cerah, tapi tidak lepas dari banyak sekali masalah dan juga pernak-pernik kehidupan ya.
Sama seperti kehidupan transportasi oleh para komuter yang setiap hari pasti ada aja masalah karena pembangunan sedang terus berjalan dan juga ada mekanisme sistem transportasi baru yang terus dicoba.
Kali ini ada dampaknya, Daniar. Para penumpang kereta Commuter Line pagi ini harus lebih sabar nih, harus lebih sabar, banyak-banyak istighfar.
Pasalnya, mereka kini harus mengantri membeli tiket kertas di loket stasiun.
Loh, kok balik lagi dari kartu ke kertas? Ada apa nih?
Katanya sih PT Kereta Commuter Line Indonesia ini melakukan pembaruan sistem yang mengakibatkan kartu elektronik tidak bisa digunakan sementara.
Pengguna kereta komuter lain diimbau untuk berangkat lebih awal dari rutinitas biasanya pagi ini.
Hal ini karena pengguna KRL harus antre dulu di loket untuk membeli tiket kertas.
Dilansir detik.com, pembaharuan sistem sudah dilakukan sejak hari Sabtu lalu.
Sejak saat itu antrean panjang pun mengular.
Untuk mempercepat antrean, pengguna Commuter Line diimbau untuk menyiapkan uang pas Rp3.000.
Tiket kertas diberlakukan selama masa pembaruan dan pemeliharaan sistem tiket elektronik.
Proses mitigasi ini diperkirakan akan selesai pada siang hari, sehingga kartu elektronik Anda sudah bisa digunakan pada siang nanti.
terima kasih reza untuk pantauan anda langsung dari stasiun depok ya
jadi kabar baiknya sih kalau anda berangkat sekarang nampaknya sudah mulai sepi di stasiun depok

padahal sepuluh menit lalu kata reza antreannya dua puluh sampai lima puluh meter itu panjang juga ya danir
Untuk menyiapkan waktu lebih lama dan juga menyiapkan uang pas karena memang untuk meminimalisir waktu antrian Anda sendiri, karena memang sejak subuh tadi sendiri memang sudah lumayan banyak antrian yang panjang di stasiun-stasiun di daerah penyangga. Daniar, Budi. Ya, baik. Terima kasih Reza untuk pantauan Anda langsung dari Stasiun Depok ya. Jadi kabar baiknya sih kalau Anda berangkat sekarang nampaknya sudah mulai sepi di Stasiun Depok. Nggak tahu di stasiun-stasiun yang lain ya. Padahal 10 menit lalu kata Reza antriannya 20 sampai 50 meter itu panjang juga ya Daniar. Tapi memang kita semua harus kerjasama, kerjasamanya apa?
Mungkin datang lebih pagi supaya tidak macet, supaya tidak antriannya juga panjang.
Yang kedua, siapkan uang pas seperti kata Reza tadi.
Kalau Anda bayar uang pas kan antrian Anda bisa lebih cepat gitu ya.
Tapi mudah-mudahan Daniar, ini kan lagi apa namanya masa percobaan, masa transisi teknologi yang baru, sistem yang baru.
Mudah-mudahan nanti ketika kita sudah menyelenggarakan Asian Games, sudah bagus, sudah rapi, sudah lancar lagi.
Jadi kita nggak malu.